Pemerintah dalam hal ini presiden benar benar mengantisipasi Pak Gatot.
Karena sebelum Bapak purna tugas dari Panglima TNI.
Sorry to say, ini kan kita bicara soal apa namanya suara-suara yang beredar.
Pak Gatot ini panglima yang sekarang setelah 411 212 sering tawaf nih.
Sepertinya kok ada upaya penggalangan politik untuk kepentingan masa depan.
Setelah Pak Gatot tidak lagi jadi panglima.
Dan itu kemudian dianggap sebagai dalam tanda kutip ya itu gangguan.
Dan karena itu rengganglah hubungan antara Panglima dan Presiden.
Sampai akhirnya banyak presiden-presiden yang kita lihat salah satunya soal pergantian itu.
Termasuk juga apa namanya.
Ketika Pak Presiden hadir di HUT TNI terakhir.
Di mana Pak Gatot juga masih berada di sana.
Dan mention soal politik kemiliteran, politik TNI yang katanya adalah politik kebangsaan, bukan politik praktis.
Saya ini sejak 10 Maret.
Saya sebagai Pangkostrad.
Saya sudah keliling ke kampus-kampus.
Kemudian ke pesantren.
Kemudian ke ormas-ormas.
Dan itu semuanya atas undangan.
Saya ulang, itu semuanya atas undangan.
Bukan inisiatif saya.
Tidak ada satupun inisiatif undangan.
Dan itu saya pertama kali di Universitas Indonesia.
Saya memberanikan diri karena saya sudah tidak tahan.
Saya mengadakan penelitian 4 tahun.
Dan semakin terlihat indikasi-indikasinya.
Dan tidak ada satupun institusi di negara kesatuan.

Yang bicara tentang ancaman bangsa ke depan.
Bin tidak ada, BAIS tidak ada.
Padahal dalam membuat suatu rencana.
Terutama rencana militer pun harus tahu ancaman itu.
Jadi kalau dihitung.
Lebih baik saya waktu Pangkostrad.
Daripada yang sekarang ini. Ya kan?
Tetapi kan biasa wajar kok tahun politik.
Apa pun dikait-kaitkan dengan politik.
Dan peci putih itu masalahnya isunya.
Bapak ke mana mana kemudian kelihatan lebih.
Islami dan lebih.
Tanpa berusaha untuk menjudge.
Apakah kemudian Jenderal Gatot
lebih islam setelah empat sebelas dua puluh satu dua
Tapi itulah yang kemudian.
Coba untuk di frame oleh sebagian orang gitu.
Orang mengatakan demikian.
Tetapi saya sejak.
Dan orang kaget ketika.
Padahal sejak saya berpangkat Letkol.
Saya sudah kenal.
Itu saya kumpulkan.
Di Pesantren Buntet.
Dari Maluku almarhum.
Banten semuanya kumpul.
Menteri Dalam Negeri ada waktu itu.
Kalau memang ingin negara ini bubar.
Pak Yai pulang.
Suruh santrinya bakar gereja.
Bakar kelenteng, bakar wihara.
Pasti negara ini bubar.
Pak atau Panglima.
saya ini pejuang
ada yang umur sembilan puluh
Saya ini pejuang.
saya ini pejuang
Saya ini pejuang.
Yang satu lagi.
Saya adalah pejuang.
Tidak mungkin saya seperti itu.
Ya buktinya sekarang seperti ini gimana?
2-3 hari.
Nggak ada lagi seperti itu.
Saya punya keyakinan.
Dengan mayoritas penduduk Indonesia yang muslim ini.
Masih taat kepada para ulamanya.
Dan para ulamanya.
Nasionalisnya luar biasa.
Ikut menjaga ini.
Apakah salah saya mendekatkan itu?
Sekarang pemimpin saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Saya sebagai jenderal TNI.
Setelah saya pensiun.
Yang bisa menyelamatkan saya dunia dan akhirat.
Kenapa saya harus dipermasalahkan itu?
Itu juga barangkali waktu.
Kalau nggak salah 212 Bapak sempat.
Berbeda pendapat dengan.
Kapolri soal mereka boleh sholat di jalan atau tidak sholat di jalan.
Bukan berbeda pendapat.
Tetapi saya berusaha.
Tentang agama yang saya masih sangat sangat cetek sekali.
Saya katakan, kemudian suara azan terdengar.
Kenapa harus di lapangan?
Sehingga keluarlah fatwa.
Bahwa tidak boleh seperti itu.
Kapolri mengajak berdoa saya di situ, kan gitu.
Ini akan besar jumlahnya.
Di dalam Monas saja.
Kan lebih gampang pengamanannya.
Namanya masyarakat Indonesia ini masyarakat agamis.
Disuruh berdoa, berduyun-duyun.
Ada tempat doa di mana.
Ternyata banyak sekali gitu.
Saya harus tanyakan ini, Pak.
Apakah bentuk favor semacam itu?
Yang diberikan oleh Pak Gatot.
Semata-mata untuk meraih simpati.
Dan itu akan Bapak gunakan.
Untuk kepentingan politik yang lebih jauh lagi.
Setelah Bapak berhenti jadi panglima?